Setelah dilanda banjir bandang pada Minggu malam,
Warga di Subang, Jawa Barat mulai membersihkan rumah.
Warga Kampung Cihideng, Cisalak, Subang, Jawa Barat pada Selasa pagi.
Mulai membersihkan rumah yang terkena banjir bandang pada Minggu malam.
Banjir bandang tersebut menyebabkan korban jiwa, kerusakan rumah, dan fasilitas umum.
Sebagian rumah warga yang berjarak 2 km dari sungai.
Terkena dampak air banjir yang meluap melalui kali di sekitar rumah.
Air juga sempat merendam rumah dengan ketinggian mencapai 1 meter.
Kini kondisinya sudah surut, hanya menyisakan lumpur dan sampah kayu.
Karena merasa aman, kini warga mulai membersihkan rumah dari lumpur dan sampah.
Yang mengotori hingga ke dalam rumah.
Sedang di titik awal bencana masih dalam kondisi mengkhawatirkan.
Akses jalan masih tertutup lumpur dan rumah warga yang rusak belum diangkat.
Dian Firmansyah, Subang.
Hingga 2 hari setelah banjir bandang yang melanda desa Sukakerti, Kabupaten Subang,
Masih dilakukan penanganan untuk memberikan bantuan kepada warga yang tertimpa bencana.
Warga Desa Sukakerti, Subang mendatangi kantor Kepala Desa Sukakerti.
Untuk terus memperbarui.
Data korban bencana.
Mereka ingin memastikan bantuan akibat banjir yang melanda Minggu malam.
Tersalurkan tepat sasaran.
Regu penolong juga berusaha mengamankan rumah-rumah yang masih berdiri.
Dan membersihkan sungai menggunakan alat berat.
Saya sudah koordinasi dengan Kepala Dinas Kesehatan.
Kemudian dengan Kapolres.
Sementara karena pencarian korban kan yang utama.
Itu sudah kita temukan semua.
Kita nyatakan 3 hari saja.
Nanti setelah itu baru pasca bencana.
Ini masih dikoordinasikan oleh Pemda bagaimana penanganan selanjutnya.